Kesal karena razia PKL dianggap tebang pikih, sejumlah PKL di Gresik mengamuk dan menghancurkan lapak dagangnya sendiri.
Para pedagang menilai razia tidak adil karena ada lapak yang justru dibiarkan begitu saja.
Ahmad, salah satu PKL di Jalan Nyai Ageng Pinatih, Gresik, tiba-tiba memanjat pagar sambil membawa linggis.
Dia lalu menghancurkan kaca lapak tempat berjualan dan dijatuhkan ke tanah.
Amarah Ahmad ini sempat mengagetkan pengguna jalan yang melintas.
PKL marah karena PT Semen Indonesia tebang pilih saat melakukan penggusuran sebulan lalu.
Penggusuran dengan memasang pagar di sepanjang jalan memicu amarah PKL yang masih bertahan.
Karena ternyata masih ada sejumlah warung milik oknum polisi yang masih berjualan.
Jalan Nyai Ageng Pinatih ini sebelumnya dihuni puluhan PKL yang sudah berjualan selama
Tahun.
Tapi Semen Indonesia selaku pemilik lahan melarang dengan memasang pagar.
Inilah reaksi Umi, seorang PKL di Jalan Kauman, Sidoarjo.
Umi menangis ketika Satpol PP Sidoarjo menyita gerobak dagangannya.
Begitu juga dengan
Nenek Aisyah yang mengaku telah puluhan tahun menjadi PKL.
Dia tidak dapat berbuat banyak ketika lapaknya diangkut petugas.
Razia ini juga dikeluhkan warga setempat yang ikut berjualan di sini.
Menurut mereka, Jalan Kauman merupakan jalan kampung dan tidak ada larangan berjualan di kawasan ini.
Ini jalan kampung, sudah saya kerja sudah 11 tahun, Pak, jualan di sini nggak apa-apa.
Ibu rumahnya mana?
Katanya mau dipindah ke situ tapi nggak dipindah-pindah.
Sekarang belum dipindah wis.

Aturan dari dulu turun temurun, ini sudah pedagang dari dulu. Dan area ini, Kauman ini ya, sampai belakang itu jalan kampung.
Para warga dan pedagang mengancam akan melakukan demonstrasi pada Bupati Sidoarjo.
Untuk menuntut dapat berjualan kembali di kawasan ini. Riko Hardiansyah, Miftahul Arif,